makasih ya nam
Udah, Nadine, Otang hati-hati ya.
Eh, jangan pakai acara mampir ya.
Kenapa nggak lu yang antar sih?
Ya kan lo tahu Toto, masa gue harus tinggalin warung sendiri yang.
Yaudah, kalau gitu Reva ambil tas dulu ya.
Loh, kok kalian keluar dari kamar sih?
Kalian itu pasti kecapean.
Ya udah sono pada istirahat.
Kalian itu masih pengantin baru.
Enggak deh, Pa.
Mendingan nih, kita kan kasihan ngeliat bapak kalau ngitung duit sendirian.
Gimana kalau kita berdua nih, Pak, nemenin Bapak ngitung duit?
Udah terserah.

Banyak juga ya, makasih ya.
Ih, si Babe bikin malu aja sih. Kelakuannya nggak pernah berubah.
Ternyata di mana ya?
Be, uang yang tadi Babe umpetin udah aye kasih ke Dona.
Iya, buat belanja sayur besok.
ini belum nih
Juga sih, Boy. Oh, jadi.
Jadi menurut lo gimana nih?
Gini woy, sebenarnya kosan itu cewek cowok bisa masuk sebenarnya.
Ini kalau nggak salah tuh cewek-cewek di atas atau enggak cowok-cowok yang di bawah.
Pokoknya ini cewek cowok bisa masuk kok, santai aja, tenang aja.
Oh, jadi menurut lo kalau misalnya lo ngekos di sini ya.
Biar gue juga bisa sekalian ngepantau siapa?
Kinar ya, si Bolo itu.
Santai aja boy, tenang aja. Gue pasti bisa kontrol kok si Kinar.
Gak apa-apa kok. Lo tau kan gue udah biasa jaga warung sendiri.
Ini kan udah malam juga.
Aduh, gue gak enak nih sama Willy.
Kalau nggak dianterin.
Kasian juga ya Nadine.
Dia harus pulang jalan kaki sendiri.
Posisi lu itu, Tang, ibarat makan buah simalakama, Tang.
Lu gak ikutin, gak enak sama Nadine.
Neng Nadine, bentar ya.
Ya Allah, Willy pakai diem lagi.
Lagian gue juga kasihan, Will.
Kalau Nadine pulang sendirian malam-malam kayak gini.
Kan dia cewek, Bil.
Ntar kalau ada apa-apa gimana?
Kan kita yang repot, Wil.
Ya udahlah, Tang.
Lo anterin aja dia pulang.
Kasian juga udah malem.
Lo harus inget ya.
Lo bawanya hati-hati, pelan-pelan.
Oh, iya. Makasih ya, Kang.
Nadine, Otang hati-hati.
Eh, jangan pakai acara mampir ya.
Kenapa nggak lu yang antar sih?
Ya kan lo tau.
Toto, masa gue harus tinggalin warung sendiri?
Ya gak mungkin lah.
Iya juga sih.
Tapi gue khawatir nih masih otang.
Tuh, si bakon main tuh.
Wih, balon keren ya.
Udah lo gak usah mikir macem-macem.
Lu tau sendiri kan Willy orangnya gimana.
Gimana tadi motor gua?
Lu makan Will?
Lu makin hari makin berubah ya sifat lu ya.
lo yang kepo
Apa yang gue takutin?
Ya kan gue nggak tahu.
Aduh, tuh anak bahaya tuh.
Si Otang diikuti sama Willy kan, gimana tuh? Ih. Cemburu.
aku menurut dia
Mana gue tahu.
Udah men, pikir positif aja udah.
Alex. Lex, thank you banget ya.
lo udah terakhir kita semua
Udah traktir anak geng Falcon sama.
Kita
Kenyang cuy.
Kita satu.